Hujan disertai angin kencang ini memporak-porandakan lapak pedagang kaki lima.
Di Jalan Pahlawan, Kota Bogor, Jawa Barat, Kamis sore.
Angin juga menumbangkan sejumlah pohon besar di sepanjang Jalan Pahlawan.
Hingga melintang di tengah jalan.
Satuan Pelaksana BPBD Kota Bogor mencatat sedikitnya 8 titik pohon besar tumbang.
Satu di antaranya menimpa sejumlah kendaraan.
Akibatnya arus lalu lintas di jalur utama lumpuh total dan dialihkan melalui jalur alternatif.
Usai diterjang badai, petugas bersama puluhan warga langsung membersihkan jalan dari pohon tumbang.
Dan mengevakuasi gerobak serta barang dagangan yang masih bisa diselamatkan.
Satu orang pedagang juga dilarikan ke rumah sakit lantaran tertindih dahan besar.
Yang paling parah itu di Jalan Pahlawan.
Tepatnya di depan Taman Makam Pahlawan, pohon jenis akasia.
Yang jatuh akarnya juga ikut terbawa.
Serta menimpa satu korban yang saat ini sudah dibawa ke Hermina.
Pohon kedondong besar yang sudah ada sejak tahun 70-an ini tumbang dan menimpa dua warung.
Di Jalan Kejaksaan Duren Sawit, Jakarta Timur, Kamis petang.
Petugas Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan bersama petugas PPSU.
Langsung ke lokasi dan mengevakuasi pohon tumbang itu.
Pemilik warung mengatakan pohon tersebut tiba-tiba tumbang.
Hingga menghancurkan seluruh etalase yang ada di dalam warungnya.
Padahal kondisi sedang tidak hujan dan tidak ada angin kencang.
Lagi duduk tiba-tiba ngeliat itu pohon jatuh. Ah.
Teruskan lah.
Pak, udah buru-buru keluar, suruh anak buah semua keluar, keluar, keluar.
Ada angin, nggak ada hujan. Oh.
Akibat kejadian ini kerugian
Taksir mencapai puluhan juta rupiah.
Sementara itu, kemacetan panjang sempat terjadi dari arah Pondok Bambu menuju Kalimalang.
Tim Liputan CNN Indonesia.